Besok Bapak mau ke rumah Eros.
Ke rumah Maeros.
Ada apa?
Membicarakan pesta pernikahan.
Katanya tidak mau.
Melihat Opa Ustadz galau.
Tangannya Pak Ustadz.
Sudah dua kali maghrib.
Pak Ustadz tidak bersama kita.
Persoalannya memang berat.
Yang ada pada ustadz.
Sudah masuk waktu maghrib.
Sebaiknya saya azan.
Pak, ayo Pak sholat, udah azan.
Papa sholat di rumah aja ya.
Pak, kata Bu Guru Yola, laki-laki itu harus sholat di musola.
Ah, Bu Yola sok tau.
Bener, Pak. Kata guru agama Debbie juga gitu.
sama dua times
Pak.
Ke mana?
Di danau. Masa
Ngobrol berdua gak kelar-kelar.
Aneh banget itu berduaan.
Bisa cocok begitu.
Perasaan dari cara ngomongnya aja udah beda.
Tapi kenapa bisa nyambung ya?
Ini Popon buatin minuman.
Makasih ya, Pon.
Ini karangannya Denny.
Coba kamu lihat deh.
Ibu mau minta pendapat kamu.
Gimana ya caranya supaya Claudia mau terlibat dalam belajar kelompok?
Tulisannya kelihatan males-malesan dan asal-asalan, Pon.
Tulisannya Denny.
Opa Ustadz yang harusnya bilang terima kasih sama kamu.
Kamu sudah nemani opa Ustadz.
Sudah memberikan pencerahan buat Pak Ustadz.
Ya udah, Pak Ustadz.
Besok aku ke rumahnya Opa Ustadz dulu yuk.
Kita bareng ke Cidahunya.
Kamu ngapain sih sama Pak Kemet di danau sampai lama begitu?
Ngomong apa aja sih?
Aku habis curhat-curhatan, Mam, sama opa Ustadz.
Kenapa sampai lama begitu?
Neng.

Kita lagi nungguin Pak Ustadz RW.
Ya, tapi ini sudah malam.
Jalan.
Besok Bapak mau ke rumah Eros.
Ke rumah Maeros.
Ada apa, Pak?
Membicarakan pesta pernikahan.
Ya, tapi Sobri nggak boleh ke sana.
Nggak perlu.
Bapak sudah punya asisten.
Kamu tuh ngomong apa aja sih sama Pak Kemet di danau?
Bisa lama begitu?
Mama tuh pengen tahu kamu ngomongin apa aja.
Seumur-umur mama kenal sama Pak Kemet.
Gak pernah juga dia bisa ngobrol lama sama orang lain.
Jarang ada orang yang cocok sama Pak Kemet.
Bagus dong berarti.
Mama beneran nih.
Mama pengen tahu kamu ngomong apa aja.
Aku gak mau ngasih tahu rahasia.
Kamu harusnya kasih tahu ke mama ngomong apa aja.
Bener nih mau tahu.
Kasih tahu yuk.
Aku dijodohin sama Kang Kusoy.
Kamu tuh ya.
Kepala mama tuh rasanya kusut.
Di mana-mana yang kusut itu rambut atau enggak baju.
Bukan kepala, Mom.
Dijawab aja terus.
Pertanyaan Mama aja dulu kamu jawab.
Kamu ngobrol apa aja sama Pak Kemet?
Aku kasih tau Mams yang aku inget aja yuk.
Aku bilang sama Opa Ustadz Kemet.
Buat bikin pesta pernikahan buat Aa Brai sama Dede Jelek.
Kamu ngomong begitu sama dia?
Kalau Pak Ustadz nggak sampai bikinin pesta pernikahan buat Aa Bray sama Dede jelek.
Kalau opa ustadz itu beneran pelit.
Terus dia marah nggak?
Dibilang pelit begitu.
Kamu beneran ngomong begitu sama Pak Kemet?
Kenapa sih kok gak percayaan bingit sama aku?
Tapi besok aku diajakin sama opa ustadz buat ke Cidahu.
Pergi ke rumahnya Oma Eros.
Terus dia nurut sama nasihat kamu?
Aku itu cuma ngajakin opa ustadz buat diskusi.
Tapi dia nurut sama yang kamu omongin.
Makanya besok aku mau pergi ke Cidahu.
Cuy ganggu emak malem malem.
Kalau boleh, cuy mau ngobrol sebentar, Mak.
Oh, boleh, masuk ayo.
Gak usah, Mak. Cuy sebentar.
Cuy mau ngucapin terima kasih sama emak.
Mas sudah pernah bantu ngurusin cuy dari kecil.
Mak baik sama cuy.
Semua orang Cibarengkok.
Baik sama cuy.
Berkat doa semua orang.
Cuy, Allah kasih jodoh yang baik.
Dari keluarga yang baik.
Mereka teh sayang sama cuy.
Cuy nggak pernah ngebayangin.
Mak bisa begini.
Di Cidahu orang teh ngehargain cuy.
Gak ada orang yang memandang.
Cuy itu gak jelas orang tuanya.
Gak punya orang tua.
Itu semua karena di sini, Mak.
Cuy waktu dulu teh.
Sering banget bikin kesel semua orang.
Cuy masih ingat waktu kecil dulu.
Emak pernah ngajak Encuy ke pasar Cihideung.
Cuy masih ingat nama tokonya, Mak.
Emak beliin cuy baju buat Lebaran.
Semua orang teh pernah beliin baju buat Cuy.
Terima kasih ya, Mak.
Emak baik sama cuy.
Cuy gak bakalan bisa ngebales semua kebaikan emak.
Terima kasih, Mak.